Tahun lalu ketika pandemi flu Spanyol melanda dunia,
Ada lonjakan angka kematian di gelombang kedua.
Salah satu faktor penyebab dari hal tersebut adalah
Masyarakat yang sudah berbulan-bulan dipaksa memakai masker.
Lalu dibatasi ruang geraknya, ini mulai merasa lelah.
Mulai merasa jengah dengan kondisi tersebut.
Lalu mereka tidak memakai masker.
Pergi keluar rumah untuk mencoba menjalani kehidupan mereka.
Seperti sebelum terjadi pandemi.
Di Jakarta, pembatasan sosial berskala besar.
Masih harus dilakukan hingga 8 November mendatang.
Dan kemungkinan akan diperpanjang jika kasus positif COVID-19 masih tinggi.
Adaptasi terhadap kebiasaan baru diakui masyarakat mulai melelahkan.
Capek sih terus terang aja, Mbak.
Karena kita harus di rumah terus.
Apalagi saya punya anak kecil kan.
Anak saya stres juga.
Ya, kita merasa lelah sih ya.
Meskipun saya tidak domisili di Jakarta.
Tapi saya juga bekerja di Jakarta, jadi.
Lumayan, secara mental, ekonomi juga.
Kelelahan secara mental dan fisik selama pandemi.
Itulah yang disebut dengan quarantine fatigue.
Dampaknya secara nyata adalah menurunnya kedisiplinan masyarakat.
Berdasarkan pengamatan perilaku 3M yang dilakukan UNICEF di DKI Jakarta.

Menunjukkan sempat terjadi penurunan tren kepatuhan pada perilaku memakai masker.
Hasil lain, kepatuhan menjaga jarak dari
Menjadi 73%. Menurut epidemiolog, menurunnya tingkat disiplin dari masyarakat bisa menimbulkan ledakan kasus positif.
Batasan yang setengah-setengah.
Nah, ini yang akan berpotensi menimbulkan.

Depan atau di kuartal.
Maksudnya di kuartal pertama tahun depan.
Di mana pada saat itu tren secara global dan nasional bisa sedang tinggi.
Ketika ada jumlah kasus yang banyak.
Nah, itulah yang akan jadi masalah serius.
Kita nggak akan bisa menampung itu di rumah sakit.
Secara psikologis, jika quarantine fatigue tidak ditangani dengan baik,
Bisa berubah menjadi gangguan mental yang serius.
Seperti kecemasan berlebih juga depresi.
Ada beberapa cara untuk mengatasinya.
Lakukan yang namanya self care.
Pastikan kita melakukan pola hidup sehat yang baik.
Lakukan diet media sosial.
Ambil jarak dulu sejenak dengan berita-berita tadi yang terlalu berlebihan.
Datanglah kepada profesional kesehatan jiwa untuk mendapatkan bantuan.
Bercerita dengan teman-teman, saudara, orang-orang yang kita percaya.
Juga akan sangat membantu kita menjadi punya ventilasi.
Agar pikiran perasaan berat tadi menjadi lebih ringan.
Pikiran maupun perasaan negatif ini adalah hal yang manusiawi.
Tetapi jangan sampai ini justru menguasai diri kita.
kita harus bisa berdamai dengan diri kita
Berdamai dengan realita.
Satu-satunya cara untuk bisa melewati pandemi ini adalah dengan menjaga kesehatan serta kebersihan diri sendiri dan juga orang-orang lain.
Kita harus bisa belajar dari sejarah masa lalu.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.